Anda menyaksikan Breaking News, pemirsa, kecelakaan maut melibatkan odong-odong dengan kereta api terjadi pada Selasa siang.
Tadi sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Akibat dari kecelakaan ini, 9 orang dilaporkan meninggal dunia.
Peristiwa kecelakaan mobil odong-odong ditabrak kereta api dari arah Merak menuju Rangkas Bitung, Kabupaten Lebak, Banten.
Terjadi di sebuah jalur rel kereta api tanpa palang pintu di Kampung Silebu, Desa Silebu, Kecamatan Keragilan, Kabupaten Serang, Banten pada Selasa siang.
Sebanyak 9 orang dari 20 penumpang yang menaiki mobil odong-odong meninggal dunia di lokasi kejadian.
Dari 9 korban meninggal, terdapat anak-anak, sedangkan korban luka masih dalam pendataan pihak kepolisian Polres Serang.
Korban meninggal dunia ini dibawa ke Rumah Sakit Dr. Derajat Prawira Negara, Serang, Banten.
Sedangkan sopir odong-odong selamat dari maut dan sudah diamankan di Polsek Kragilan untuk dimintai keterangan.
Menurut keterangan polisi yang melakukan olah TKP di lokasi kejadian, mobil odong-odong ini awalnya melaju dari arah Walantaka.
Ke Kragilan ketika tiba di jalur rel tanpa palang pintu.
Seketika datang kereta api dari arah Merak menuju Rangkas Bitung, Lebak, Banten.
Mobil odong-odong ditabrak sebagian di belakang dan terpental.
Pada Selasa siang, petugas masih melakukan pendataan terhadap para korban, baik yang meninggal dunia maupun yang luka.
Sedangkan sopir odong-odong masih dimintai keterangan oleh pihak kepolisian.
Kereta yang tanpa palang pintu, sehingga terjadilah kecelakaan tersebut antara kereta dan odong-odong.
Korbannya sendiri sementara ini dari hasil pengumpulan keterangan bahwa terdapat 9 orang korban meninggal dunia.